Bu Nawang bakal percaya deh sama Daddy. Oh my God, yes, I think that's a good idea. Naomi. Kenapa, Put? Gue mau minta maaf sama lo soal mukanya pangeran.
Gue merasa gue jadi pacarnya gak peka banget.
Harusnya dari awal gue gak usah nurut sama dia waktu diajak ke rooftop.
kan lo juga gak terlalu
Terlalu ngurusin Dead Flowers.
Jadi ya nggak apa-apa.
Lagian kan siapa juga yang bisa nolak.
Kayak so sweet banget aja gitu.
Ada taman, ada bunga.
Ya, tapi kalau gue jadi lo,
Gue pasti bawa payung tuh biar muka lo gak kebakar sama matahari.
Lumayan juga kan kalau perawatan mahal.
Tapi kok lo tau sih?
Di rooftop ada bunga-bunga kayak taman kecil gitu.
Dari Dinda.
sekarang kan apapun yang dilakuin sama anak dead flowers
dikisi tau ke gue

Gue bakalan lakuin apa pun demi pangeran.
Maksud gue bakalan lakuin apa pun demi mukanya pangeran balik lagi.
Dia kan harus syuting video klip juga.
Semoga aja mukanya pangeran bisa kembali seperti semula ya.
Soalnya dari salon juga kita dapat skincare gitu buat perawatan di rumah.
Sekali lagi gue minta maaf banget ya, Nom.
Kalau gitu gue masuk duluan ya.
Bapak mau bicara sama kamu.
Muka pacar kamu si pangeran? Hmm?
Bapak dengar katanya itu gara-gara surprise dari kamu.
Bapak aja serem ngelihat muka pangeran.
Pangeran nyanyi harus menggunakan masker.
Yang dilihat apa?
Pasti fans-fansnya itu akan kecewa dong, ya kan?
Masa nyanyi menggunakan masker begitu?
Ingat Putri ya.
Fans itu mau mengeliat pangeran sempurna.
Dia ingin penampilan pangeran itu nomor satu.
Kalau pakai masker gimana?
Kalau gara-gara penampilan pangeran seperti itu, terus pena hilang dan pengunjung Kafe Kenangan sepi.
Kamu harus yang bertanggung jawab.
Semua orang pasti mikir gue ini pacar yang gak peka dan terkesan gak mendukung karir pangeran di Dead Flowers.
Padahal kan gue sama sekali gak punya pikiran kayak gitu.
Justru gue dukung pangeran banget.
Cuman ya emang gue gak tahu sih kalau bagi mereka penampilan itu segitu pentingnya.
Kenapa sih pakai bengong-bengong segala? Ada apa?
Gue kepikiran sama mukanya pangeran.
Padahal kan mereka mau syuting video klip.
Mukanya pangeran merah kayak gitu coba.
Ya emang kalian kemarin nggak dapet skincare dari salon?
Ya udah kalau gitu lo pakai aja.
Pasti besok juga mendingan kok.
Hal kayak gini kenapa sih lo besar besarin?
Cowok kan kalau kulitnya belang, hitam dikit itu nggak apa-apa.
Tapi gue gak enak sama Naomi sama Dinda.
Mereka tuh stres banget sama mukanya pangeran.
Semoga aja deh mukanya pangeran kembali seperti semula sebelum mereka syuting video klip.
Udah, lo santai aja.
Sampai jadi bengong.
Kamu.
Udah masuk ke dalam, Gi.
Gue ke toilet bentar ya.
Udah gak usah dipikirin.
Gue berhasil bikin orang-orang jadi mojokin Putri dan bikin Putri ngerasa bersalah.
Salah sendiri sih jadi cewek gak peka.
Gue bakalan bikin lo makin ngerasa bersalah dan gak pantas buat pangeran.
Gue bakalan bikin lo jadi ngerasa gak berguna dan mundur dengan sendirinya.
Oke, oma-oma dan opa-opa.
Masih semangat kan?
Lagu berikutnya adalah lagu yang sangat spesial.
Karena lagu ini kita ciptakan untuk seseorang yang sangat spesial dalam hidup saya.
Dan lagu ini menceritakan tentang pertama kali saya bertemu dengan perempuan spesial.
Putri Aurora, lagu ini spesial untuk kamu.
Tadi main lo ancur banget, tau gak?
Apa perlu gue taruh Citra di samping lo biar mata lo gak jelalatan?
Yang ada kalau ada pacar gue di samping gue, makin gak fokus gue, Din.
Lagian gue cuma keselepet satu nada doang jadi masalah.
Ya masalah lah.
Jadi apa pun yang kalian lakuin itu bakal mempengaruhi.
Kalau ada apa-apa itu yang kena gue sebagai manajer kalian.
Tadi aja Pak Niko udah marah-marah.
Gak enak kan disemprot sama Dinda. Dia itu emang aslinya baik.
Tapi kalau udah marah dia tuh tegas.
Saran gue next, kalau lu lagi main drum, fokus aja main drum.
Ngeliat dia karena dia tuh lagi.
Pangeran pasti gak bakalan percaya.
Kalau sampai dugaan gue bener soal Naomi, gue takut ini bisa bikin perpecahan di Dead Flowers.
Gue gak mau Pangeran sama Rizky jadi bersitegang terus nih.
Jangan kayak manusia kulkas deh, diajak ngomong juga.
Oh, gue tahu. Dia kalau udah bengong-bengong kayak gini pasti mikirin Naomi.
Ya apaan sih, Ji, lu gak usah kompor deh. Lu bikin gue sama Rizky jadi gak enak, tau gak sih?
Santai aja kali. Lagian sekarang juga Naomi bukan siapa-siapa gue.
Kenapa nggak di sini?
Kenapa nggak di
kenapa gak disini
Apaan sih, Tak?
Ingat, kita itu satu band. Kalau ada yang harus diomongin, ya udah diomongin rame-rame dong.
Oh, atau lo mau main rahasia-rahasiaan dari gua sama pangeran?
Tahan, hold dulu. Ini urusan gua sama Rizky. Jadi lu berdua gak usah kepo dulu. Nanti gua jelasin.
Ata kenapa sih?
Nggak, ya.
Kalau Atta lagi bengong-bengong kayak gitu, pasti ada yang dipikirin karena dia anaknya overthinking.
It's okay, Ran. Lo gak perlu minta maaf. Tadi nyanyian lo bagus kok. Cuma Nata aja agak berantakan.
Please ya, kalian kasih tahu Ata kalau lagi perform itu fokus.
Bentar lagi kan kalian mau rilis single. Jadi harus fokus. Gak boleh kayak tadi, ya.
Iya, Nom. Sekali lagi gue mewakili Atta, gue minta maaf ya. Nanti gue ingetin ke dia.